Bandara Kediri, Jawa Timur yang akan dibangun perusahaan Gudang Garam akan segera ditetapkan menjadi proyek strategis nasional atau PSN oleh Presiden Joko Widodo.
Dikutip CNBC Indonesia, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi sudah menerbitkan izin pembangunan Bandara Kediri, sehingga proyek ini ditargetkan dapat dimulai pada 2000.
PT Surya Doho Investama dan PT Bukit Doho Indah yang masih terafiliasi dengan Gudang Garam telah melakukan transaksi jual beli tanah senilai 845,31 miliar rupiah.
Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengungkapkan pembangunan bandara tinggal menyisakan masalah penggunaan lahan untuk penambahan landasan pacu seluas 500 hektar.
Presiden Jokowi pada April lalu sempat.
Menolak bandara yang dibangun oleh Gudang Garam dikategorikan sebagai salah satu PSN.